Nilainya bervariasi, mulai ratusan juta hingga miliaran rupiah.
Kalaupun kita lihat di pengungsian, angka pengungsian pun juga sedikit berkurang karena memang ada yang kembali ke rumahnya.
Ini nih, ini mungkin yang buat gue jadi catatan ya.
Bayinya muter ke bawah. Nah, jadi kita patokannya biasanya sampai 37 minggu ya. Jadi kalau misalnya
Kalau membahas politik begitu, kalau membahas politik pasti membahas situasi politik hari ini, dinamika politik hari ini.
Udah macet juga deh Bali sekarang ya.
Pada tahun 2019 kemarin.
Jurubicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Ada konsep yang namanya One Health ya.
Sejumlah langkah dalam etika batuk yang benar bisa memberikan manfaat yang cukup besar untuk mencegah penularan penyakit karena batuk.
Ah, ini kita bikin sunset soiree, Bu.
Memang sebatas pertemuan sahabat lama.
Sebenarnya sih kalau yang seru dari jump rope sih itu trik-triknya.
Basket ya susah ya. Soalnya ya.
Itu untuk bersama-sama memahami bagaimana kinematik.
Zoonosis itu dari hewan ke manusia.
Dan inilah dinding tembok beton tersebut yang ada merupakan beton depo Pertamina Plumpang.
Mungkin kita bisa kayak merasakan kayak kita menjadi orang lain gitu kan.
Jadi paling nggak lebih safety gitu.
Ada puluhan jenis atau ras ayam untuk konsumsi.
Kita ke sana dengan Dukcapil.
Dari opini Mas Hensat.
Nah, anak ayam yang tidak dijual akan dibesarkan kembali dalam kandang ayam hingga menjadi dewasa.